Distribusi logistik ke sejumlah daerah di Donggala, Sulawesi Tengah.
Bantuan ke beberapa daerah yang tidak bisa diakses dengan transportasi darat.
Kini dilakukan dengan helikopter TNI.
Iya, banyak cara nih untuk mendistribusikan.
Agar bantuan yang diberikan dari seluruh Indonesia.
Bahkan mungkin dari luar Indonesia juga ya.
Ini bisa diterima dengan merata.
Seperti di daerah Rano ini salah satunya.
Dan ini ada berikut liputan dari koresponden CNN Indonesia, Yudi Yudawan.
Dengan menggunakan helikopter Mi-17.
Saya menuju kawasan Desa Rano yang terletak di tepi Danau Rano Donggala.
Pasukan TNI bahu-membahu.
Mendistribusikan bantuan kepada 347 kepala keluarga.
Hampir sepekan ini, akses warga Desa Ranu.
Melalui jalur darat ke kota Donggala terputus.
Dalam kondisi normal, warga Rano membutuhkan waktu 5 jam.
Untuk menuju kota Donggala.
Namun, kini warga kesulitan menuju kota Donggala.
Bantuan logistik dan obat-obatan hanya bisa didistribusikan.
Melalui jalur udara dari Bandara Mutiara Al Jufri.
Ini merupakan kali kedua TNI menyisir kawasan ini.
Sembari mendistribusikan bantuan dan pertolongan medis.
Karena mereka sempat kekurangan makanan.
Jadi mereka ada beberapa yang mulai batuk-batuk.
Gatal-gatal, terus mulai juga muntah-muntah, mencret, seperti itu.
Dan ada juga.
Beberapa orang yang terkena dampak langsung dari gempa.
Jadi ada pasien yang tulang sendi kakinya itu bergeser.
Sehingga nanti perlu kita evakuasi melalui jalur udara.
Ya, ini adalah kondisi Desa Rano yang terletak tidak jauh dari Danau Rano.
Dan ada sekitar 347 KK yang terdampak akibat gempa.
Dan saya bersama dengan Kepala Desa Pak Samin.
Pak Samin, bisa diceritakan bagaimana kebutuhan warga?
Pasca gempa yang terjadi di Palu, Donggala pada pekan lalu, Pak.
Ya, pada kesempatan ini selaku pemerintah desa.
Dengan adanya pasca gempa bumi.
Itu yang kurang lebih 12 hari yang lalu.
Itu kebutuhan yang sangat mendasar adalah.
9 bahan pokok, kemudian obat-obatan.
Kemudian tenda-tenda darurat yang kena kurang lebih 200.
Sampai 200 KK yang tidak boleh pulang ke rumahnya hari ini.
Karena tidak punya rumah yang sudah tertimpa gempa.
Akses kendaraan dan roda ekonomi bisa terus berjalan.
Salah satu hal yang perlu dipikirkan oleh pemerintah adalah.
Bagaimana bantuan bisa menembus jalur darat.
Selain menggunakan helikopter seperti tadi yang kami tumpangi.
Dari Bandara Sis Al Jufri, Palu.
Yudi Yudawan, Donggala, Sulawesi Tengah.